Jangan sampai keliru, karena yang lalu-lalu saya lihat di lapangan.
Dari kementerian masih memberi biskuit pada anak.
Cari mudahnya, saya tahu lelangnya gampang.
Kalau telur, ikan kan gampang busuk, gampang rusak telur.
Ini mudah, cari mudahnya aja.
Jangan dilakukan lagi.
Kalau anaknya, bayinya harus diberikan telur, ya telur.
Berikan ikan ya ikan.
Dan saya senang angka tadi yang disampaikan oleh Dr. Hasto.
Pertumbuhan kita di angka
2,1, dan yang nikah 2 juta, yang hamil 4,8 juta.
Artinya di Indonesia tidak ada resesi seks.
Masih tumbuh 2,1, ini bagus.
Ini sekarang menjadi sebuah kekuatan ekonomi bagi sebuah negara.
Tetapi yang paling penting memang kualitas.
Jangan sampai bayi atau ibu hamil harus diberi protein.
Diberikan ikan, diberi telur.
Saya lihat kemarin yang rame.
Bayi baru 7 bulan.
Diberi kopi susu, saset.
Kopi susu saset oleh ibunya.
Karena yang ada di bayangan di sini adalah susu.
Itu loh, anaknya mau diberi susu.
Hati-hati mengenai ini.
Oleh sebab itu sekali lagi,
Yang namanya penyuluhan, penyuluhan, penyuluhan penting.
Karena memang kata ibunya.
Bermanfaat.
Ini bermanfaat, kopi susu saset ini.
Karena ada susunya.
Hati-hati bahwa anak, ginjal, jantung, lambung itu belum kuat.